Anda masih di Good Morning, apakah Anda penggemar es krim, gelato, atau sorbet?
Kalau saya sih penggemar salah satunya ya, kalau saya sih suka sorbet.
Karena sehat ya kan, agak asem-asem ceria gitu.
Jadi hidup kita moodnya juga lebih naik lagi.
Tapi tidak disarankan untuk sarapan pagi dengan sorbet atau apa.
Iya dong ya, terlalu dingin.
Betul, tapi itu artinya Budi bisa membedakan es krim, sorbet, sama gelato itu apa yang membedakannya.
Nah, memang dari segi rasa, tekstur, bahkan bahan baku juga proses pembuatannya ternyata satu sama lain tuh berbeda-beda.
Kita simak informasinya dalam Foodpedia.
Itu dari tadi. Meri. Wah, udah jadi nih.
Serupa tapi tak sama.
Memang penampilannya mirip sekali seperti ice cream ya.
Tapi ternyata ini adalah gelato dan yang satunya adalah sorbet.
Memang dari proses dan juga bahan serta teksturnya, ketiganya jelas berbeda.
Nah, apa saja pembeda antara ice cream, sorbet, dan juga gelato?
Penampilannya memang mirip, tapi saat dicicipi rasanya jelas berbeda.
Es krim, material utamanya berasal dari krim dicampur susu, gula, dan kuning telur.
Es krim memiliki rasa krim lebih tajam di lidah dibanding gelato.
Proses pembekuan dengan suhu rendah mencapai minus 20 derajat Celcius membuat es krim bertahan lebih lama.
Gelato, bahan membuatnya didominasi susu.
Dicampur krim dan gula.
Dalam perjalanannya, gelato lebih dinamis dalam bahan bakunya.
Jadi jangan heran jika ada gelato martabak hingga gelato rasa tempe.
Gelato didinginkan di suhu minus 10 sampai 15 derajat Celcius.
Jadi lebih gampang mencair dibanding es krim.
Bagaimana dengan sorbet?
Sorbet kerap disebut serbuk es yang terbuat dari buah, air, penguat rasa, dan gula.
bagaimana dengan es krim
Kalau untuk lembutnya biasanya akan lebih lembut es krim.
Karena itu dia kandungan air udara yang dimasukkan saat proses churning, proses mengaduk ice cream di mesinnya itu.
Itu lebih banyak udara yang dimasukkan.
Jadi hasilnya biasanya kalau kita pernah coba es krim produksi industrial, ya biasanya rasanya kan agak kayak langsung hilang.
Nah, itu biasanya karena udaranya lebih banyak.
Sementara kalau gelato, karena dia diputar secara lebih lambat,
Kemudian udara yang dimasukkan ke dalam adonannya pun lebih sedikit.
Jadi hasilnya adalah gelato teksturnya itu biasanya lebih chewy, kemudian lebih solid dibandingkan dengan es krim.
Sorbet itu biasanya tidak mengandung dairy.
Jadi tidak ada kandungan susu atau krim di dalamnya.
Jadi lebih banyak biasanya sorbet itu adalah untuk buah yang diubah dari jus kemudian diubah menjadi sorbet.
Gelato dan sorbet, kaya kalori dan juga lemak.
Bagaimana mengkonsumsinya agar tidak merugikan bagi kesehatan?
Jadi ice cream, sorbet atau gelato itu sebenarnya termasuk golongan karbohidrat yang kita bisa golongkan sebagai karbohidrat yang simple atau sederhana.
Karena gampang, tadi saya bilang, gampang menaikkan gula darah, gampang diserap oleh tubuh.
Jadi cepat sekali menaikkan.
Oleh karena itu, kalau misalnya emang makan pengen es krim,
Jadi asupan hariannya harus ditambahkan serat tadi, betul.
Seratnya harus ditambahkan supaya ada perut itu lebih banyak diisi, lebih penuh daripada es krim itu sendiri.
Tapi kan nggak mungkin kita makan es krim pakai sayur gitu kan, agak aneh rasanya.
Kalau bisa ya ditambahkan, dikombinasikan misalnya dengan potongan buah.
Kita makan es krim misalnya dengan potongan apel, itu kan cukup menambah serat.
Jadi yang mana favorit Anda?
Pastikan Anda tahu komposisi di dalamnya, pilih yang natural dan tidak perlu menikmatinya dalam jumlah yang berlebihan.
Yesi Pasha, Jakarta.